Dengan bermodalkan kompor gas dan alat racik kopi seperti di coffee shop,
Ayu Kwan, perempuan berusia 33 tahun asal Ambon,
Mencoba peruntungannya dengan menjual kopi racikannya di pinggir jalan.
Di kawasan kampus Unpatti, Ambon, Maluku.
Meskipun di pinggir jalan, kopi yang disajikan Ayu untuk pelanggan yang datang.
Bukan menggunakan kopi saset, namun dari biji kopi bubuk yang diolah langsung.
Menggunakan penggiling kopi dan diperas dengan alat khusus.
Untuk mendapatkan sensasi kopi yang khas.
Ada tiga varian kopi yang ia jual, yakni Maniso atau Milo Espresso,
Nasa peha atau brown sugar.
Mocktail dengan menggunakan biji kopi Robusta dan Arabica.
Ayu memilih untuk berjualan kopi seperti ini lantaran kesukaannya untuk meracik kopi.
Karena baginya dengan memiliki usahanya sendiri,
Ia dapat bereksperimen untuk meracik berbagai varian rasa kopi.
Sesuai dengan kemauannya untuk dinikmati orang banyak.
Alhamdulillah ada pengunjung karena memang ada beberapa peminat.
Yang suka ngopi, dong sering berkunjung ke sini.
Ada juga orang-orang baru yang mungkin masih penasaran, oh ada jualan kopi nih.
Besar. Jualan di pinggir jalan tuh di tanggal 2 Januari 2024 kemarin.
Biasanya ia akan mulai berjualan pukul 16 hingga pukul 2 pagi waktu Indonesia Timur.
Anda yang ingin berkunjung ke kedai tersebut.
Cukup dengan Rp15.000, Anda dapat menikmati secangkir kopi racikan Ayu.